Proyek revitalisasi Taman Sisi Selatan Monumen Nasional Gambir, Jakarta Pusat diberhentikan sementara.
Pihak Monas mengaku menunggu instruksi dari Dinas Cipta Karya Tata Ruang dan Pertahanan untuk melanjutkannya.
Pengerjaan revitalisasi Monas tengah menjadi sorotan karena ratusan pohon di bagian selatan ditebang.
DPRD DKI Jakarta juga telah melakukan pertemuan dengan pihak Cipta Karya Tata Ruang dan Pertanahan pada Rabu 22 Januari lalu.
Pertemuan itu dilakukan karena ditemukan ada kejanggalan dalam proyek ini.
Seperti masalah penebangan 190 pohon yang diduga belum ada izin dari Kementerian Sekretariat Negara dan kontraktor revitalisasi yang diduga bodong.
Untuk itu pihak Monas mengatakan revitalisasi Monas diberhentikan untuk sementara.
Proyek akan dilanjutkan kembali menunggu instruksi dari Dinas Cipta Karya Tata Ruang dan Pertanahan.
Proyek revitalisasi Taman Sisi Selatan Monumen Nasional rencananya akan dibangun ruang terbuka publik yang berfungsi sebagai plaza upacara dan plaza parade.
Sementara berhenti dulu.
Yang mengetahui pasti kapan akan dimulai kembalinya itu Dinas Citata.
Dan tentang mengapa diberhentikan oleh DPRD juga dibahas oleh Dinas Citata.
Mungkin hanya karena proyek rehat dulu sebentar, mungkin perapihan aja biar tidak mengganggu gitu.
Atau agar tidak misalnya tidak.
Apa ya, yang rapi lah gitu.
Karena itu kan bukan kegiatan kita, kita hanya menerima gitu.
Jadi semuanya ada di Dinas Citata gitu.
Kita hanya menerima, menunggu komando-komando dari mereka.